Di sidang MK, Saudara, Menteri Sosial Tri Rismaharini menegaskan bantuan sosial di Kemensos.
Bentuknya tunai atau transfer, tidak ada barang dan 100% langsung diberikan ke penerima manfaat.
Kecuali dalam kondisi tertentu.
Menjawab pertanyaan Hakim MK soal penyaluran bansos selama pemilu, Saya mencoba untuk meletakkan.
Risma memastikan bahwa penyaluran bantuan pangan tidak lagi lewat Kementerian Sosial.
Sejak dirinya menjadi menteri. Memanggil.
Selain itu, pos hanya diperbantukan untuk keluarga yang tinggal di daerah terpencil.
Dan sulit untuk menjangkau mesin ATM.